Sebagai orang tua.
Bapak yang memutuskan.
Bapak yang memutuskan.
Kamu temenin Satria.
Kamu nggak boleh pergi sama Raka.
Pak, tapi ayah udah janji sama
Kamu nggak boleh pergi sembarangan.
Apa pun alasannya, Bapak nggak suka sama Raka.
Bapak kandung kamu.
Ayah beli minuman dulu ya.
Kalau situ nurut sama saya.
Asal jangan ngemper.
Jadi saling menguntungkan.
Kalau lo nggak ada.
Ibu bisa sendiri.
pak beras gue balik

Beras gua balikin. Dikasih.
Ya kan? Iya loh. Bener.
Surat ibunya. Talita.
Lihat deh, aku bawain apa nih buat kamu.
Oh, beautiful, beautiful Sunday.
Itu wow. Iya.
Kau cantik sekali, Talita.
You bilang terima kasih, you dikasih gaun, you.
Setiap hari juga dapat hadiah kok.
Jadi ya udah biasa.
Biasa aja.
itu buat iu
Loh. Oh iya, buat aku ya maksudnya, iya benar.
Besok aku ada acara ulang tahun teman bisnisku.
Katanya sih acaranya gede-gedean.
Kamu temenin aku ya.
Kalau gitu mama aja yang nemenin kamu ya.
Kayak aku besok banyak urusan.
Sendirian gak apa-apa kok, Ai.
Lagian you yang dapat gaun, bukan I.
Nanti Sakti beliin gaun juga.
Udah berabad-abad I nggak ke pesta I.
I bisa beredar lagi, I.
I beredar bener-bener, I. I lagi gaun.
Aduh, Pak, tapi Ayah nggak enak sama Raka loh, Pak. Benar, Pak.
Bapak jangan ngomong macem-macem ya.
Ikutin aja bapak kamu, yuk.
Pergi dulu ya.
Untung Cahaya sama Satria cepat pergi.
Kalau enggak, si Raka keburu datang kan bahaya.
Ya udah, Nek.
Ma, aku jalan dulu ya.
Salam ya buat Ayah.
Ayah.
ayah ayah yang baik
Baik, manis, cantik itu.
Ini mulai deh.
Kak, nanti kalau ketemu sama Cahya ya.
Kamu traktir dia.
Duitnya bawa nggak?
Nek, aku sama ayah itu cuma teman biasa.
Nah, kebetulan hari ini Ayah mau ikut aku.
Terus dia bilang alasannya ya.
Masa temen biasa nggak bisa ikut?
Ya, udah, sana.
Ntar ayah nungguin lagi lama.
Loh, dia ke mana?
Jangan kurang ajar ya.
Menyelonong aja kamu.
Om serius Om, Ayah mana?
Kan tadi udah dijawab.
Ayah nggak ada.
Pergi sama Satria yang kayak itu.
Kamu kan gak punya apa-apa.
Kalasa ini.
Aduh, tadi mereka itu mesra banget.
Terus pegangan tangan.
Mesra banget pokoknya.
Wah, cocok mereka berdua.
Ya bukannya kamu suka sama Cahaya?
Cuma dulu, sekarang udah enggak.
Makanya ikutin zaman dong.
Aku sama Ayah sekarang udah teman biasa doang kok.
Ngeles aja.
Terus ini juga.
Kamu suka yang mana?
Aku nggak tahu menurut kamu.
Kalau aku sih lebih suka yang ini.
Kamu tuh kalau dikasih baju yang bagus tuh, ya udahlah, udah. Semua orang juga tahu kok.
Ganti lagi. Aku ganti lagi ya. Dibungkus ya ini ya, bungkus ya. Satria, Satria, Satria. Ayo dong. Kita ngapain sih, Sat, masuk salon ini? Ayo.
Ini tempat. Ini yang akan bikin kamu kelihatan lebih cantik banget malam ini. Nanti
Kamu di make upin, rambut kamu diapa-apain gitu kan, ada mani pedi, ada.
Facial, segala macam perawatan buat kamu. Ayo masuk sini.